Dua warga asing yang meninggal dunia dalam insiden kapal meledak di Padang Bay, Bali.
Disemayamkan di Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Dan dari hasil pemeriksaan luar ditemukan ada sejumlah luka lecet dan gores pada beberapa bagian tubuh korban.
Jenazah korban insiden kapal Gili Cat yang meledak saat menyeberang dari Padang Bai, Bali.
Menuju Gili Trawangan, Nusa Tenggara Barat dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Kedua jenazah berjenis kelamin perempuan dan merupakan warga negara asing.
Satu jenazah diketahui bernama Catherine Zeveret, warga negara Austria.
Sedangkan satu lainnya masih belum diketahui identitasnya.
Pihak forensik Rumah Sakit Sanglah Denpasar mengaku belum melakukan autopsi.
Lantaran belum ada permintaan dari penyidik.
Namun, berdasarkan hasil pemeriksaan luar, ditemukan sejumlah luka lecet dan memar di beberapa bagian tubuh korban.
Sampai saat ini kami telah menerima.
Dua jenazah ya dari kejadian di Padang Bai Karangasem.
Yang pertama, saat ini belum dikenal, belum ada identitas, jadi warga negara asing perempuan.
Kemudian ada beberapa luka lecet dan memar di kepala.
Selain dua korban meninggal, ledakan kapal yang mengangkut 35 wisatawan tersebut.
Juga mengakibatkan belasan orang mengalami luka-luka.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan dan pemeriksaan terhadap kru kapal.
Untuk mengetahui penyebab pasti ledakan kapal cepat tersebut.
Nandang Risade Astika, Denpasar.